Saudara, Ibunda Pegi Setiawan tak kuat menahan tangis ketika melihat sang anak dibawa oleh pihak kepolisian dari Polda Jawa Barat.
Sang ibu pun akan berjuang untuk membuktikan bahwa anaknya tidak bersalah.
Anak saya tidak melakukan kesalahan itu.
Ya, saya akan terus berjuang demi anak saya yang tidak bersalah apa-apa.
Ayah, kamu tega dengan kesalahan.